Ya, intinya sekarang ini kan apa yang ditulis oleh Ibu Mega itu puncak dari.
Apa namanya, idealisme berbagai kelompok.
Dan itu juga tercermin di sikapnya Romo Magnis, Gunawan Muhammad.
Juga para jenderal bintang 4, ya kan, demo.
Dalam sejarah yang demo itu rakyat biasa.
Sekarang ini yang demo ini elit, yang biasanya demo itu aktivis mahasiswa.
Sekarang profesor doktor 3 kali botak saking pinternya, tapi demo gitu.
Seluruh Indonesia. Jadi kita harus mencatat ini sebagai persoalan serius.
Intinya terlepas dari menang kalah nanti di putusan MK.
Negara kita harus dibenahi ya, dari segi etika, dari segi modernitas dan modernisasi kelembagaan politik.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.